Sekolah Dasar Negeri 05 Petukangan Selatan, Pesanggerahan, Jakarta Selatan telah siap digunakan sebagai tempat isolasi bagi orang dalam pengawasan atau ODP COVID-19.
Sejumlah ruangan telah diisi beragam fasilitas seperti tempat tidur, meja kursi, serta paket perlengkapan mandi yang dilengkapi dengan masker untuk pasien.
Tiap ruangan yang disiapkan bisa menampung 3 hingga 5 orang pasien, sehingga total sekolah ini mampu menampung 40 pasien.
Tempat isolasi ini hanya akan digunakan untuk pasien tanpa gejala atau pasien positif COVID-19 yang kondisinya sehat.
Sementara jika ada warga yang positif COVID-19 dengan gejala, akan dirujuk ke Rumah Sakit Rujukan Suyoto, Veteran, Bintaro, Jakarta Selatan.
Begitu kita diminta untuk tempat ataupun ruang isolasi, ruangannya sudah ada, sarana velbednya juga sudah ada tentunya.
Yang terpenting lagi di dalam ruangan ini.
Terdapat toilet juga, sanitasinya pun memungkinkan, AC-nya pun juga ada untuk penyejuk ruangan, dan protokol kesehatan juga kita ikutin.
Meski sebelumnya sempat menolak, warga akhirnya bisa menerima jika SDN 05 Petukangan Selatan, Jakarta Selatan dijadikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta sebagai tempat isolasi.
Sementara itu, puluhan warga di Pademangan Barat, Jakarta Utara, Jumat sore berunjuk rasa menolak penunjukan gedung sekolah.
SMU Negeri 40 untuk dijadikan tempat isolasi pasien virus corona oleh gugus tugas COVID-19.
Warga memasang beragam spanduk di gerbang sekolah SMU 40 dan juga membubuhkan tanda tangan bersama sebagai bukti penolakan.
Tidak terlihat adanya petugas kepolisian di lokasi, hanya kepala sekolah seorang diri yang meredam aksi warga.
Warga tidak setuju dengan penunjukan tersebut karena banyak dari anak-anak mereka bersekolah di sana.
Tim Liputan CNN Indonesia.